Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan HAM Jawa Barat memastikan.
Foto Gayus Tambunan saat di luar tahanan diambil.
Saat Gayus menghadiri sidang perceraian di Pengadilan Agama Jakarta Utara pada 9 September.
Karena berkeliaran di luar tahanan, Gayus akan dipindah.
Dari Lapas Sukamiskin Bandung ke Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor.
Selain itu, dua petugas dari Lapas Sukamiskin kena sanksi.
Karena mengizinkan Gayus makan di kafe.
Bentuk sanksi bisa berupa penurunan pangkat atau penundaan gaji.
Sementara beberapa demonstran mendatangi Lapas Sukamiskin menjelang pemindahan Gayus.
Mereka protes soal keleluasaan para koruptor di Lapas Sukamiskin.
Ratih Astriani, Bandung.